itu semua ngapain kamu kayak gini
Nemuin surat itu pasti lagi bersih-bersih. Kalau enggak.
Siuman. Kasihan mama. Mama pasti capek. Permisi, Bu, ini selimut yang Ibu minta. Ya, terima kasih ya. Sama-sama, Bu. Mas. Ngapain belum tidur? Kamu juga ngapain belum tidur? Udah jam segini loh. Udah jam 11, Mas. Kamu harus tidur. Saya masih banyak kerjaan. Duluan sana. Mana? Nggak ada. Ini kerjaan saya semua. Tapi kamu lagi nggak ngerjain apa-apa. Tidurlah. Sebaiknya manusia itu tidurnya itu lebih dari 6
tuh banyak ume do nya kusam hitam
Udah tahu sih, Mas, kalau kamu marah-marah berarti ya karena tidur kamu.
Muka saya kenapa? Tuh banyak komedonya, kusam, hitam. Tunggu bentar ya. Mau ngapain? Mau diapain? Pakai masker. Hah? Pakai masker. Enggak. Enggak, saya nggak mau. Kok nggak mau sih? Saya bukan perempuan.
Kau pikir emang cuma perempuan doang yang perawatan?
Laki-laki juga butuh perawatan kali, Mas.
Diam, udah, diam, diam, diam. Diem.
Coba diangkat dulu poninya dikit, Mas.
Baru aja sehari gak ngobrol sama kamu, Mas.
Aku udah rindu sekali sama kamu.